Restoran di Jalan Senopati, Jakarta Selatan ini adalah salah satu penyaji makanan sehat.
Restoran ini memiliki lebih dari 20 menu, salah satunya The Warteg.
Jangan salah, meski dilengkapi sayuran ala warteg, menu ini rendah kalori.
Nutrisi yang diperlukan tubuh dalam menu ini semakin lengkap ditambah irisan stik daging sapi yang dimasak dengan teknik khusus.
Seporsi menu ini dijual seharga Rp95.000.
Nasi bukan terbuat dari beras, tapi dari konyaku.
Sementara daging stik sapinya dimasak dengan suhu paling rendah dengan pematangan menggunakan garam, gula, dan kulit lemon.
Sementara sayurnya organik.
Nah, seporsi makanan ini mengandung 348 kalori.
Kalau biasanya sepiring nasi saja bisa mencapai 500 kalori.
Bagi yang sedang diet, menu sehat lain berbahan buah-buahan dan kacang-kacangan bisa menjadi pilihan karena kandungan vitamin dan serat yang tinggi.
Karena kan kalau lagi pandemi kayak gini kan harus imunitas tetap dijaga.
Terus jadi udah gitu kayak di rumah juga kan nggak se-expert itu buat mengolah makanan sehat, terutama cari ingredients yang quality gitu.
Di masa pandemi COVID-19, restoran ini rata-rata hanya berhasil menjual 250 porsi menu per hari.
Penjualannya anjlok sekitar 50%.
Pengelola restoran berinovasi agar bisnis makanan sehatnya mampu bertahan di tengah pandemi.
Jadi selama pandemi corona ini kita ada catering.
Jadi catering itu paketnya kita ada dua.
Jadi ada 7 hari itu bisa pilih 2 makanan atau 1 makanan.
Tak hanya restoran, pebisnis catering makanan sehat juga merasakan dampak pandemi COVID-19.
Catering di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan ini misalnya.
Untuk kemarin memang sempat ada pemotongan karyawan.
Dikarenakan orderan yang turun sekitar 50% lebih.
Dan kami menanganinya itu dengan tentu saja membuat paket-paket yang lebih murah untuk pelanggan.
Diskon-diskon menu unggulan.
Catering ini melayani pelanggan dengan pemesanan secara daring.
Ada sekitar 200 menu makanan dan minuman sehat yang bisa disesuaikan dengan kebutuhan pelanggan disediakan oleh catering ini.
Berbagai varian salad misalnya dijual mulai 26 hingga 43 ribu rupiah.
Makanan sehat sejatinya menjadi pilihan masyarakat untuk meningkatkan daya tahan tubuh di tengah pandemi COVID-19.
Namun karena penikmatnya adalah kalangan menengah ke atas, pebisnis makanan sehat perlu strategi agar tetap ramai pelanggan. Iya.
Yang paling penting yang pertama adalah kreativitas dan inovasi ya.
Bagaimana channel pemasarannya, packaging bungkusnya, itu kemudian pesannya.
Jadi harus ada ceritanya.
Dalam menjual produk.
Jadi makanan sehat ini kenapa harus dibeli di tengah situasi pandemi?
Karena ini ada penambah imunitasnya misalnya, ada vitaminnya.
Jadi ini bisa menjadi salah satu storytelling yang bagus kepada customer.
Ada barang ada harga.
Ketika Anda mampu membayar lebih mahal, maka barang yang Anda dapatkan lebih baik.
Begitupun dengan membeli menu sehat yang bisa menjadi pilihan ketika Anda tak memiliki banyak waktu untuk menyiapkannya di rumah.
Victor Pangaribuan, Angga Cita Kesuma, Jakarta.